Ya, fenomena minuman keras oplosan di Jakarta dan sekitarnya kembali marak.
Bahkan 31 orang dikabarkan tewas akibat menenggak minuman keras oplosan tersebut.
Bagaimana perkembangan penyelidikan peredaran miras oplosan dan pandangan sosiolog terhadap fenomena ini?
Sudah hadir di CNN Indonesia Kasubag Humas Polres Jakarta Selatan, Kompol Purwanta.
Dan juga sosiolog dari Universitas Indonesia, Desi Indra.
Selamat pagi Bapak dan Ibu.
Nah, selamat datang di After 10.
Ini kita langsung saja ya Bapak.
Ini mengenai banyaknya atau maraknya kasus miras oplosan dan juga sudah puluhan orang tewas akibat miras oplosan ini.
Dan kalau boleh tahu Pak, kepada Pak Purwanta terlebih dahulu,
Upaya penanganan dari kepolisian untuk menanggulangi kasus miras oplosan yang marak ini seperti apa, Pak?
Ya, Polres Metro Jakarta Selatan punya komitmen bersama dengan stakeholder yang ada dan pemangku jabatan.
Bahwa kita punya komitmen.
Untuk melayani masyarakat dan mencegah terjadinya pelanggaran sekecil apa pun di masyarakat.
Khususnya Polri, kita sudah melakukan preemptif, preventif, dan represif.
Preventifnya kita sudah melaksanakan Babin Kamtibmas itu sudah door to door di masyarakat.
Untuk memberikan informasi, konfirmasi, dan apa yang ada kegiatan di masyarakat.
Lanjut di bidang.
Preventif, kita sudah menyampaikan kepada yang berpakaian sosok polisi pakaian dinas.
Untuk melakukan patroli menggunakan kendaraan.
Yang tidak bisa masuk dengan kendaraan, kita menggunakan jalan kaki.
Yang perlunya ibu-ibu kita sampaikan, rekan-rekan poluan kita yang cantik-cantik masuk ke masyarakat.
Lanjut menyampaikan pesan-pesan keamanan lingkungan, termasuk juga bagaimana miras, bagaimana.
Informasi dahsyatnya narkoba, kenakalan remaja, dan kita menggali untuk mencari apa kasus apa yang ada.
Kita beli kasus ke masyarakat, kita selesaikan.
Lanjut secara represif apabila terjadi tindakan hukum yang terjadi.
Maka kita akan melaksanakannya secara hukum yang ada.
Dan saya sampaikan juga bahwa.
Polres Metro Jakarta Selatan sekarang sudah melakukan aplikasi ke dunia maya.
Yaitu laporan masalah polisiku.
Berteman dengan Clue, jadi kita laporan apa pun bentuknya narkoba.
Kita laporan di situ dan kita menjaga nama yang memberikan laporan yang pertama.
Yang kedua, kita mempunyai program yang namanya Smart Jakarta Selatan.
Segala bentuk laporan masyarakat bisa ditampung di situ melalui pencet saja.
Semuanya kita akan datang 5 menit paling lama karena apa?
Karena kita sudah mendeteksi dari pelapor itu menggunakan Android.
Dan di situ ada GPS yang ada.
Dan kita sudah.
Masukkan GPS itu.
Kemasukan ke CPU kita untuk melangsungkan tindakan.
Sudah di database.
Sudah ditetapkan.
Pak, dari semua upaya yang sudah dilakukan oleh Polres.
Tapi nyatanya memang kita lihat masih ada kasus-kasus seperti ini.
Bahkan dalam rentan beberapa hari terakhir saja.
Sudah puluhan orang begitu nyawa yang terenggut karena miras oplosan.
Nah, saya ingin bertanya nih kepada Mbak Desi.
Fenomena ini sebenarnya penjelasannya tuh kenapa sih?
Kenapa orang sudah tahu bahwa ini akan berakibat buruk?
Bisa membahayakan nyawa, tapi tetap aja ada yang minum.
Ya, pertama kita harus pahami dulu.
Apa ya, fenomena oplosan ini bukan fenomena yang baru.
Atau baru kali ini terjadi gitu ya.
Fenomena mengkonsumsi oplosan ini sudah menjadi bagian dari.
Kalau boleh dibilang subkultur dari kelompok masyarakat tertentu di masyarakat kita gitu.
Jadi itu udah menjadi bagian kehidupan sehari-harinya juga.
Kan itu bagian dari penyaluran kesenangan.
Penyaluran stres hidup, tekanan hidup, dan lain sebagainya.
Cuman yang perlu dikritisi adalah dan diwaspadai belakangan ini.
Itu menimbulkan kematian yang serempak.
Nah, itu mungkin yang salah satu hal yang perlu kita kaji lebih dalam ya tentunya oleh pihak kepolisian.
Dan kenapa orang mengkonsumsi?
Itu salah satu alternatif untuk menyalurkan kesenangan yang terjangkau.

Misalnya di kehidupan di kota-kota besar sebenarnya industri kesenangan banyak gitu ya.
Tetapi tidak semua orang, tidak semua kelompok masyarakat bisa mengakses itu. Nah, sehingga ada
Cara-cara inovatif istilahnya, tapi ini terus terang disebutnya inovatif kreatif yang negatif.
Untuk menikmati kesenangan itu dengan itu tadi mencampur beberapa bahan-bahan yang sebenarnya.
Itu kan normal dijual gitu. Jadi itu dicampur karena kalau membeli yang itu juga belum tentu.
Legal kan kalau minuman miras yang ini juga belum tentu legal gitu. Nah, itu yang sebenarnya akhirnya.
Digunakan untuk apa ya, untuk kesenangan dan lain sebagainya gitu. Dan itu juga biasanya minum-minum itu.
Itu kegiatan sosial. Kelompok-kelompok ini apa ya, biasanya minum bersama weekend atau akhir minggu.
Iya, sembari ngobrol dan lain gitu ya, gitu ya.
Gitu. Nah, memang sangat disayangkan ya berakibat fatal ini. Yang kedua faktornya adalah
Kurang edukasi gitu, tidak mengerti tentang campuran-campuran itu. Itu juga sebenarnya artinya.
Kelompok masyarakat konsumen dari oplosan ini menjadi korban gitu kan, karena ketidakpengetahuannya.
Kurang perhatian. Kalau benda-benda atau barang-barang konsumsi lain yang berupa makanan.
Kan sebenarnya kita punya BPOM.
Dan lain sebagainya yang menjamin keamanan. Tapi tentu ini berada di wilayah yang tidak di.
Ini tentu saja tidak terpantau gitu, karena itu di apa ya istilahnya underground gitu, bukan sesuatu yang.
Apa ya, bukan sesuatu yang memang mainstream gitu ya. Jadi ini sebenarnya di luar itu. Nah, sehingga.
Kurang edukasi itu juga sangat merugikan akhirnya kelompok masyarakat itu sendiri.
Iya, berarti ini memang tadi Bu Desi juga menyampaikan ini bagian dari subkultur gitu ya sepertinya.
Yang dari anak-anak muda gitu, yang dari kalangan yang memang kelompok tertentu yang memang hanya.
Bisa mengakses hiburan berdasarkan ya budget yang mereka punya, let's per se gitu. Nah, ini terkait.
Dengan kita ingin tahu lagi ke Pak Purwanta ya, ini kalau bisa dikatakan subkultur berarti kan
Jangkauannya luas nih, Pak. Nah, ini mata rantainya seperti apa kalau untuk di Jakarta Selatan sendiri?
khususnya pak kita lihat ya bahwa yang menyenangi minuman campuran seperti ini ya itu adalah yang

Yang menyenangi minuman campuran seperti ini kan komunitasnya anak-anak muda yang mana mereka tidak bisa membeli karena budgetnya tidak terlalu banyak. Tetapi mereka ini tidak mau mencari informasi kebahayanya minuman itu seperti apa. Nah, akhirnya ya seperti tadi disampaikan, pengawasan juga tidak begitu bagus. Selama ini kan untuk BPOM untuk makanan-makanan sudah ada pengawasan, tetapi untuk minuman berapa kadar yang bisa digunakan ke

Minuman yang wajar digunakan.
Tidak membahayakan kan tidak ada.
Kami juga berharap.
Bahwa yang berkepentingan agar segera.
Seperti ini. Yang kedua.
Usia mereka pengguna itu.
Rata-rata memang 6.
Bagaimana sifat mereka masih muda.
Tetapi mereka buta akan risiko.
Dia suatu kebanggaan yang kadang-kadang.
Kebanggaan yang virusnya.
Yang pastinya keren gitu ya.
Kelihatan keren, gagah, hebat, maju Ya. diterima ya, Pak.
Kita ke depan akan.
Memperdalam lagi bahwa.
Polres Metro Jakarta Selatan punya komitmen dengan ini.
Sehingga kita sekarang.
Seperti apa itu Pak? Sepertinya.
Jadi kita umpamanya ada yang
Pelanggaran yang mereka melakukan.
Pelanggaran kenakalan berantem.
Atau minuman keras dan kita.
Tangkap dan kita data database.
Besok kita undang.
Kita adakan pesantren kilat.
Di Masjid Polres Metro Jakarta Selatan.
Kita undang ahli-ahli agama yang.
Memberikan masukan dan ini.
Merubah mental mereka.
Dan tadi kita sampaikan bahwa.
Setelah program ini dilaksanakan.
Kita juga mempunyai.
Program satu lagi yaitu.
Anak-anak sekolah nakal.
Kita mempunyai program lagi sopir-sopir.
Nakal dan kita masukkan pesantren.
Kita terakhir juga.
Akan mencoba memperbaiki.
Seorang tahanan, maka kita adakan.
Yaitu program pesantren tahanan.
Pak Purwanta tadi.
Kembali lagi ke mata rantai begitu.
Yang belakangan ini kita dengar memang.
Yang berisi ginseng.
Kedoknya adalah ginseng.
Tapi kan tentu itu bukan satu-satunya.
Tadi saya sempat meriset juga secara detail.
Bahwa miras oplosan itu ada banyak jenis.
Ada yang mengandung Coca-Cola.
Ada juga yang susu.
Ada juga yang obat-obatan seperti tetes mata.
Bahkan itu ternyata bisa membahayakan.
Kalau dari penyidikan sejauh ini.
Oleh Polres Jakarta Selatan.
Jenis miras tertentu itu marak.
Di kalangan tertentu, mungkin di Jakarta Selatan.
Itu sukanya yang pakai susu.
Atau itu kan semua sudah dipetakan begitu.
Sejauh ini penyidikannya.
Ini ada fenomena baru bahwa.
Ada fenomena baru, mereka itu.
Komunitas itu dengan.
Jadi di rasa itu dia menggunakan adalah.
Tambahan seperti yang kita beli di
Merek-merek terkenal itu untuk menambah.
Yang pertama adalah kemarin kita tangkap bahwa.
Ada kandungan di situ, ada alkohol yang melebihi batas.
Pastinya itu membahayakan.
Olesi dengan 9 menit bisa kering.
Terus dengan campuran-campuran.
Noda yang ada di kandungannya, terus ada salah satu juga yang untuk.
Ada fenomena baru berubah jadi suatu penghargaan apabila orang yang.
Maka mereka pamornya akan naik.
Nah, ini ada fenomena baru nih.
Nah, tetapi ketika mereka tidak terkontrol dan melebihi dosis, kita tahu bahwa zat satu dengan zat nya itu kalau terjadi kompilasi bisa juga menjadi racun.
Tetapi mereka tidak tahu karena mereka buta sehingga menimbulkan efek-efek yang mengakibatkan orang meninggal.
Yang nendang itu maksudnya adalah mabuk begitu?
Nah, iya, karena kalau kita penyidik kemarin dimintain keterangan itu bahwa kalau tensinya itu 40, itu tendangannya bahasa mereka, bahasa orang komunitas itu tendangan minuman itu kurang mempan gitu kan.
Akhirnya ditambahin dengan alkohol, tambah lagi, tambah lagi, tambah lagi, sehingga efeknya tidak terkontrol.
Sedangkan kekuatan badan di dalam tubuh kita kan sudah ada aturan bagaimana masuknya seperti itu.
Oke, baik. Berarti.
Memang dari pengalaman yang dirasa-rasa saja ya seperti itu, tanpa riset mendalam, tanpa mengetahui kadar tepatnya itu seperti apa untuk dikonsumsi bagi tubuh kita.
Ya, makanya terjadi kejadian seperti itu karena kemarin sempat katanya pembuluh darah pecah ya, Pak.
Ya, dikasih itu.
Nah, itu kalau boleh tahu sebentar sedikit mungkin update-nya seperti apa, Pak?
Jadi gini, hasil sementara yang kita dapat dari visum et repertum itu bahwa kematian itu dikarenakan ada sebuah cairan yang ada di dalam tubuh.
Nah, cairan apa aja nanti kita tunggu hasil dari termasuk dari Puslabfor, insya Allah hari ini sudah bisa kita ambil.
Yang kedua, kita juga sudah otopsi, bagi yang sudah kita otopsi, nanti kita akan tahu secara detail meninggalnya itu masuk itu karena zat apa di situ.
Nah, dari penyidikan ini nanti kita ada benang merahnya dengan tersangka yang sudah kita tangkap di Polres.
Kita akan tanyakan dari mana dapat barang itu.
Sehingga akhir-akhir ini fenomenanya terjadi di Depok.
Terjadi di Jakarta Timur.
Apakah ini ada benang merah bersambung atau memang dari masing-masing seperti ada tren rasa, tren bahan yang digunakan.
Saya ingin bertanya sekarang kepada Mbak Desi bahwa ini kan sudah jelas motif penjual adalah pastinya uang, ekonomi.
Dan ini kalau misalnya sudah banyak dikonsumsi orang, uangnya tidak sedikit.
Bahwa ini sudah dipetakan jelas begitu oleh.
Tapi sejauh ini kan sudah banyak upaya nih dari Polres Jakarta Selatan, sudah banyak sekali upaya.
Tapi masih ada aja dan tentu saja ini tidak berhenti di sini.
Pasti sebenarnya masih ada lagi yang belum terkuak dan bukan hanya di kota-kota besar pastinya ya.
Di daerah juga seperti itu.
Jadi apa yang harus dilakukan?
Jadi kalau menurut saya kita perlu lihat akar masalahnya dulu ya dari peristiwa oplosan ini.
Tadi saya sampaikan bahwa itu sudah menjadi subkultur.
Jadi dalam konteks subkultur inilah sebenarnya kita harus peduli dan harus waspada juga.
Kaum muda atau mereka yang mungkin mengalami tekanan hidup itu kurang alternatif untuk menghadapi tekanan-tekanan hidup itu.
Atau kalau mau dibilang juga kurang alternatif untuk menyalurkan misalnya aktivitas kesenangan yang positif.
Sekarang ini kita agak bias kelas gitu ya.
Industri yang terbangun, mau kita sebut konsumtif dan lain sebagainya.
Tapi itu selalu kelas menengah atas.
Kita tidak pernah sebenarnya secara serius memikirkan apa kebutuhan bagi mereka yang tidak tadi ya, tidak beruntung untuk mempunyai akses kepada industri kesenangan yang positif.
Menurut saya seperti itu.
Jadi aktivitas-aktivitas kembali, aktivitas-aktivitas di lingkungan terkecil misalnya komunitas itu penting harusnya dihidupkan kembali.
Gitu ya. Jadi.
Tidak perlu kan selalu kita ketika ada masalah atau tekanan kita harus lari ke yang mana gitu.
Yang perilaku konsumtif.
Kita harus balik lagi ke sebenarnya ke lingkungan pertama keluarga tentu saja gitu ya.
Gimana keluarga itu menjadi tempat yang nyaman buat anggotanya gitu.
Terus kemudian lingkungan tempat tinggal kita, bagaimana ada aktivitas-aktivitas sosial di situ yang dibangun, sosial budaya.
Untuk anak muda tentu saja olahraga kah, atau misalnya kesenian kah.
Itu sebenarnya yang harus digalakkan gitu ya.
Istilahnya dikembangkan lagi gitu.
RT RW yang mestinya lebih aktif gitu ya.
Bukan sekedar mengurusi administrasi kependudukan gitu ya.
Tapi lebih kepada tokoh-tokoh masyarakat yang melakukan pengawasan. Ada pengawasan juga
Dan tokoh masyarakat yang merencanakan kegiatan-kegiatan yang kondusif buat warga sekitar gitu.
Apa pun bentuk lingkungannya justru ya, yang kita sebutkan lingkungan-lingkungan yang mungkin perkawinan.
Perkampungan, lingkungan-lingkungan padat gitu ya.
Itu sebenarnya harus tetap ada kegiatan-kegiatan sosial kemasyarakatan yang dibangun gitu.
Karena itu lebih bisa menyalurkan daripada akhirnya memilih industri-industri atau memilih konsumsi-konsumsi yang tidak jelas.
Dan yang tidak terpantau juga gitu.
Itu sih sebenarnya.
Nah, ini kita masih awal ya, kita berbincang-bincang mengenai kasus maraknya miras oplosan ini.
Kita akan kembali sesaat lagi.
Ya, Anda kembali di After 10. Kepolisian Resor Jakarta Timur.
Akhirnya mengungkap peredaran minuman keras.
Oplosan yang menyebabkan 14 orang tewas dan sebagian lain dirawat di rumah sakit.
Dalam pengungkapan ini, polisi menyita sejumlah barang bukti.
Barang bukti yang disita berupa 9 galon dan 123 plastik miras oplosan jenis ginseng.
Satu plastik besar alkohol 90%, beberapa botol minuman bersoda, miras jenis anggur.
Serta minuman penambah stamina, serta uang tunai hasil penjualan miras.
Barang bukti tersebut disita dari dua industri rumahan pembuatan miras oplosan di kawasan
Cakung dan Duren Sawit, Jakarta Timur.
Dalam pengungkapan itu, polisi juga menangkap tiga tersangka pembuat miras oplosan.
Miras oplosan yang diproduksi di Cakung dan Duren Sawit kemudian disebar di seluruh wilayah di Jakarta Timur melalui penjual eceran.
Ya, sementara itu polisi masih mencari pembuat miras oplosan lain yang kini masih buron.
Jadi terus ini akan kami lakukan razia.
Miras oplosan tidak ada lagi beredar di wilayah Jakarta Timur khususnya dan wilayah DKI secara umum.
Ya, ini memang seperti yang kita ketahui bahwa kasus minuman keras oplosan yang menelan korban jiwa memang kerap terjadi di berbagai daerah di Indonesia.
Ya, tercatat pada 2017 hingga 2018 terungkap kasus miras oplosan yang menewaskan banyak korban.
Oktober 2017 misalnya,
Orang tewas di Karawang, Jawa Barat setelah menenggak miras oplosan merek Big Boss yang dicampur dengan minuman Kuku Bima.
Korban tewas beberapa jam setelah meminum minuman tersebut.
Ya, selanjutnya pada Desember 2017, kasus miras juga terjadi di Subang, Jawa Barat, di mana 4 orang tewas setelah berpesta miras di kantor lama KPU.
Dan pada awal tahun ini, Januari 2018, tercatat 3
Kasus miras oplosan yang berujung maut, salah satunya di Ciamis, Jawa Barat, 4 orang tewas setelah berpesta miras.
Tidak hanya di Ciamis, di Padalarang, Jawa Barat, sedikitnya 9 buruh pabrik tewas setelah menenggak minuman beralkohol racikan di tempat kerja mereka.
Ya, adapun di Kendal, Jawa Tengah, 3 orang tewas akibat berpesta miras 2 hari berturut-turut.
Ya, ini masih bersama kami Kasubag Humas Polres Jakarta Selatan Kompol Purwanta dan sosiolog dari Universitas Indonesia Desi Indra Yasmin.
Bu Desi dulu ya, kita ke Bu Desi terlebih dahulu.
Bu, tadi kalau kita menyambung dari segmen sebelumnya bahwa memang dilihat konsumsi atau orang-orang yang mengkonsumsi miras ini memang banyak dari katakanlah level tertentu ya, unidentified class seperti yang tadi Ibu sebutkan.
Nah, ini kalau boleh kita tilik lebih jauh.
Dari mana sih Bu mereka memperoleh minuman keras? Karena kan sepertinya regulasi untuk menjual minuman keras itu sudah ada.
Dan ini apakah berarti regulasi ini yang perlu diperhatikan atau adakah aspek lain yang memang lebih penting, lebih krusial untuk diperhatikan untuk mencegah peredaran miras oplosan ini?
Iya, perlu kita sadari bahwa walaupun kita di dalam masyarakat kita memiliki regulasi dan lain sebagainya, tetapi regulasi belum tentu mampu menembus seluruh.
ya itu benar
Jejaring atau seluruh komunitas dalam suatu masyarakat gitu ya. Apalagi masyarakat yang cukup kompleks dari sisi vertikalnya, dari sisi horizontalnya, istilahnya kita tahu ada komunitas-komunitas kecil dan lain sebagainya gitu yang sering kali tidak terlihat gitu.
Dan mereka punya sistem dan norma tersendiri yang hidup, makanya kita sebut sebagai subculture gitu ya.
Jadi mereka punya sistem nilai tersendiri untuk menjalani hidup yang kemungkinan besar nilai-nilai utama.
Utama, yang mainstream istilahnya, yang arus utama itu tidak kena juga ke mereka gitu ya.
Jadi mereka akan lebih banyak memutuskan sendiri sesuai dengan kebiasaan-kebiasaan yang sudah terjadi di kalangan mereka gitu.
Jadi saya pikir tentang oplosan ini tadi saya sampaikan sudah bukan hal baru, jadi sudah terbiasa dalam sehari-harinya dan mudah ditemukan.
Buktinya kan bisa dikonsumsi dengan mudah juga. Mungkin dari.
Biasanya tuh dari kios-kios yang biasanya ada di situasi atau di suatu tempat pemukiman-pemukiman tertentu, artinya harganya terjangkau dan aksesibel gitu ya.
Jadi mudah didapatkan karena itu tadi dari segi brand, dari segi merek dan lain sebagainya kan tidak terdata juga gitu kan.
Jadi memang ada jalinannya atau jalurnya tersendiri untuk supply ke kios-kios ini gitu ya.
Rantai ekonominya ada rantai ekonomi tersendiri yang belum tentu regulasi mainstream itu masuk ke situ.
Baik, Pak Purwanta, tadi beberapa kali bahkan kita sempat bilang bahwa itu adalah hal yang bisa terjangkau, artinya secara distribusi juga di mana-mana dan harganya murah.
Sebenarnya seberapa murah sih miras oplosan ini?
Begini, dari pertama kan Polres Metro Jakarta Selatan juga punya komitmen untuk memberantas ya.
Kita lihat alurnya sekarang, ketika di kota sudah kita operasi.
Sekarang ini something wrong-nya itu ada di pelosok pinggiran-pinggiran.
Mereka sudah terdesak, orang yang hobi-hobi seperti ini sudah mulai terdesak.
Sehingga mereka curi-curi dengan berbagai cara. Yang pertama, kita operasi obat-obatan dan mirasnya.
Mereka sudah mulai dengan cover depannya itu penjualan jamu.
Nah, dengan dia waktunya nyuri-nyuri bikin oplosan.
Yang pertama. Yang kedua, adanya sekarang itu di pinggir-pinggir kota, yang pinggir-pinggir yang sudah di daerah-daerah pinggir kali.
Di mana dia gunakan komunitas-komunitas orang itu karena apa?
Harganya itu cukup murah, 10 sampai 20 menurut penyidikan yang kita ini satu kantongnya.
Satu kantong, Satu kantong, satu porsi berarti.
Satu porsi, iya, 10 sampai 20 ribu. Iya.
Dan itu pasti udah nendang gitu ya?
Mereka menendang dengan akumulasi bahwa dia mintanya itu yang tendangannya lebih kencang.
Oke, tapi misalnya itu kan tadi Bapak bilang juga berkedok ginseng, berkedok jamu, mungkin hal-hal seperti itu.
Tapi kan artinya anak-anak itu bisa sampai mengetahui itu ada di situ, berarti tidak mungkin polisi tidak tahu dong sebenarnya.
Itu udah menjadi rahasia umum. Tapi kenapa hal-hal seperti itu masih bisa tetap ada?
Kita lihat perkembangan penjualnya ini yang pertama, mereka gelap dengan cara bagaimana caranya dia menggunakan medsos bahwa saya sudah membuat ini segera datang.
Nah, setelah itu komunitas-komunitas dia satu, dua, itu jadi tidak bareng gitu.
Tapi kan khususnya di pelosok-pelosok ini kan tadi disampaikan Ibu yang sudah mengadakan penyelidikan bahwa ada ratusan komunitas remaja.
Di mana dia bisa begitu satu kali di calling maka dia bisa semuanya menyebar informasinya.
Sehingga mereka berkomunikasi dengan komunitas-komunitas itu mengatakan bahwa ada di daerah sana itu yang memang cukup bagus racikannya.
Dan itu membuat mereka itu belinya bergantian. Jadi ada yang komunitas ini beli satu, beli, jadi tidak bareng-bareng gitu.
Sehingga kita tetap mempunyai kemauan yang cukup tinggi juga untuk selalu mengoperasi setiap hari juga sudah kita adakan operasi.
Tetapi mereka itu kadang-kadang curi-curi waktu. Nah, pas curi-curi waktu itu tidak bisa terkontrol, akhirnya ada korban.
Begitu ada korban, kita dengan totalitas kita bekerja, kita selesaikan dengan baik, kita komunikasi kepada masyarakat, korban di rumah sakit-rumah sakit.
Yang merasa bahwa ada efek dari minuman itu sehingga kita bisa selesaikan.
Baik, berarti memang butuh kerjasama dari semua pihak. Sepertinya memang apalagi kalau yang sudah japri-japri seperti itu ya, itu kan susah dideteksi.
Nah, terkait hal ini kita ke Ibu Desi. Ibu Desi, bagaimana ini kalau melihat upaya yang dilakukan dari stakeholder terkait juga sudah cukup maksimal dan juga mengingat tadi seperti yang disampaikan ini sepertinya susah dideteksi karena itu dia berada di underground katakanlah seperti itu.
Nah, menurut Bu Desi apa ini cara yang paling efektif untuk memutus mata rantai peredaran miras oplosan?
Mungkin saya tambah sedikit juga bahwa bahayanya bukan hanya kita yang minum kemudian kita yang meninggal atau kritis atau sakit begitu. Tapi ini juga dampak masyarakatnya besar.
Bahwa sebagai teman saya juga menjadi paranoid, saya juga menjadi takut jika teman saya seperti itu, atau bahkan misalnya dia tidak masuk rumah sakit, tapi dia mabuk yang berlebihan akhirnya menjadi tindak kriminal lain begitu.
Ya, jadi saya setuju ya bahwa kasus ini jangan dilihat hanya masalah korban meminum itu terus kemudian kita salahkan siapa suruh mengonsumsi itu ya.
Karena itu sebenarnya kasus ini harusnya menjadi indikasi kita sebagai warga masyarakat harus waspada, termasuk juga pemerintah dan stakeholder yang lain, bahwa ada terjadi kesenjangan yang begitu jauh sebenarnya di dalam masyarakat kita.
antara ya kan
Antara yang the have and the have not misalnya, yang masing-masing mengembangkan budayanya masing-masing, itu bahayanya kan di situ ya.
Nah, kemudian kelas-kelas tertentu atau kelompok-kelompok masyarakat tertentu, komunitas-komunitas tertentu ini, yang contohnya yang khususnya mengkonsumsi oplosan ini, tentu saja menjadi korban sebenarnya.
Itu yang harus kita pandang seperti itu, akibat dari masalah-masalah yang lain yang lebih mengakar.
Nah, persoalan yang mengakar yang menurut saya secara masyarakat kita perlu selesaikan dan bukan masalah korbannya saja, itu adalah masalah tentu saja edukasi, pendidikan.
Bagaimana informasi tentang misalnya bahayanya zat-zat tertentu untuk tubuh, untuk apa, itu sampai ke bawah, ke dalam seluruh lapisan masyarakat kita.
Harusnya dari institusi sekolah ataupun selain institusi sekolah, institusi komunitas, lingkungan pemukiman.
Itu juga harus sadar gitu ya.
Terus kemudian kedua adalah menurut saya juga penting pekerjaan gitu ya.
Jadi sebenarnya ada dua persoalan makro yang selalu menjadi sumber permasalahan-permasalahan di masyarakat perkotaan ataupun yang kejadiannya subkultur-subkultur devian ini.
Yaitu masalah pekerjaan, yang akses terhadap pekerjaan, jangan sampai jumlah pengangguran kita sangat tinggi, atau kepada pendidikan.
Di mana pendidikan, akses terhadap pendidikan formal maupun non formalnya rendah gitu ya.
Jadi itu dua hal makro yang sebenarnya ada kaitannya dengan persoalan-persoalan yang dihadapi masyarakat kita secara keseluruhan gitu.
Jadi itu yang penting, sehingga kedua adalah kaum muda.
Kaum muda ini kan sayang sekali ya kalau banyak kaum muda kita yang sebenarnya potensi untuk pembangunan itu sebenarnya berada di pundak mereka.
Tapi justru banyak yang meninggal.
Akibat oplosan dan korban narkoba atau yang lainnya gitu.
Bagaimana kaum muda ini menjadi sentral, jadi artinya menjadi fokus dari seluruh kebijakan-kebijakan pembangunan, baik yang levelnya komunitas maupun yang levelnya makro gitu.
Ya, baik Bu Desi, berarti memang banyak sekali ya, dan kita harapkan agar kasus miras oplosan ini bisa dapat ditangani dengan segera.
Agar tidak banyak lagi korban yang jatuh dan juga keresahan masyarakat atas kejadian ini bisa berkurang.
Dan terima kasih sekali lagi kami ucapkan kepada Bapak Purwanta selaku Kasubag Humas Polres Jakarta Selatan dan sosiolog dari Universitas Ibu Daisy Indra Yasmin.
After 10 akan segera kembali untuk Anda.